Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku pembahasan tarif MRT.
Sudah dalam tahap finalisasi oleh Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Terlebih dengan adanya subsidi yang akan digelontorkan oleh Pemprov.
Pemerintah DKI harus melakukan pembahasan terlebih dahulu dengan DPRD DKI Jakarta.
Meskipun begitu, hingga Senin pagi Anies belum mengkonfirmasi.
Kapan pembahasan terkait tarif tersebut akan dibawa ke DPRD.
Di saat yang sama, dalam penentuan tarif MRT,
Pemprov juga memperhatikan integrasi tarif dengan moda transportasi lainnya.
Meski belum akan terlaksana tahun ini.
Ke depannya tarif MRT akan terintegrasi dengan moda transportasi lain di Jakarta.
Seperti bus Transjakarta, Jaklingko, dan Light Rapid Transit.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.